Menemani hari-hari gue selama di kota. Ya.
Bue, sudah Bue, jangan dikejar.
Mara Baju tetap bisa dibiarkan.
Saya mengerti, Bu.
Tapi tidak di sini.
Di sini banyak warga, Bu.
Kalau sampai mereka tahu, desa ini bisa resah.
Kalau begitu kita awasi sama-sama.
Jangan sampai Marabaju bertindak lebih jauh.
Mama juga gak tahu, Pa.